Indonesia Timor Leste yang mendadak viral karena aksi heroik memanjat tiang bendera.
Ia bahkan dianggap pahlawan zaman now.
Karena dengan berani berjuang demi sang merah putih tetap berkibar.
Badannya boleh saja kecil, tapi jangan ragukan keberaniannya.
Jumat pagi tanpa ragu memanjat tiang setinggi 10 meter.
Agar sang merah putih tetap bisa berkibar.
Siswa kelas 7 SMP Silawan ini spontan beraksi tanpa alat bantu apa pun.
Sewaktu tali pengerek bendera putus di puncak saat bendera siap dikibarkan.
Aksi heroik ini kemudian tersebar luas via video WhatsApp.
Yang direkam Wakil Bupati Belu, JT Oseluan.
Usai upacara bendera, Joni mendapat penghargaan dari wakil bupati.
Selaku komandan upacara.
Dari bukan siapa-siapa, sosok siswa di perbatasan RI Timor Leste ini pun mendadak jadi viral.
Aksinya bahkan menarik perhatian Menteri Pemuda dan Olahraga, Imam Nahrawi, di Jakarta.
Kalau ada yang bertanya siapakah pahlawan hari ini, saya katakan adalah Johnny Belu.
Joni yang berasal dari Kabupaten Belu, Atambua.
Yang tadi pagi telah menyelamatkan kita semua, menyelamatkan bendera merah putih.
Dan ini tentu perjuangan yang sangat heroik.
Dia tidak takut pada siapa pun, hanya ingin menyelamatkan Merah Putih.
Sebagai bentuk apresiasi, Menpora akan mengundang Johnny ke Jakarta.
Menpora berjanji akan mengajak Johnny Kara menyaksikan salah satu pertandingan Asian Games secara langsung.
Aksi heroik serupa sebenarnya juga dilakukan seorang prajurit TNI di Klaten, Jawa Tengah.
Sama seperti Joni, sang prajurit pun sigap memanjat tiang bendera.
Demi Merah Putih berkibar pada 17 Agustus hari ini.
Ya, aksi heroik bocah SMP di NTT ternyata menuai banyak pujian dari warganet.
Kita simak bersama komentar-komentar yang dikurasi tim viral dari media sosial Twitter.
Kita lihat bersama-sama yang pertama ada dari akun.
@TommyBartel1 yang mengomentari aksi heroik bocah SMP yang dengan spontan panjat tiang bendera.
Untuk masang tali yang putus, salut dan juga terharu.
Kita lihat berikutnya.
Salut yang datang dari @rifkimuna, merinding, hebat, bocah SMP panjat tiang bendera sangat tinggi.
Lantaran tali bendera tiba-tiba macet.
Selain itu juga ada cuitan dari ucapan selamat dari selebriti tanah air ya.
Memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia tahun ini.
Ada aktor Vino G. Bastian yang mencuit Dirgahayu ke-73 Republik Indonesia, kita Indonesia.
Tidak ketinggalan, ada juga ucapan dari presenter Daniel Mananta, kuucapkan.
Berkat atas Indonesia biar kemuliaan Tuhan akan nyata.
Dan juga ada yang terakhir penyanyi Andin Aisyah yang mencuit, "Jayalah selalu Indonesiaku."
Itu dia kemeriahan Dirgahayu Indonesia tahun ini di dunia nyata.
Dan di dunia maya maksud saya. Nah, seperti biasa.